Di Hari Raya Idul Adha, Komisi Pemberantasan Korupsi
Memberlakukan pelayanan kunjungan online atau video call bagi keluarga.
Pelayanan kunjungan online diterapkan untuk menghindari penyebaran COVID-19.
Rutan KPK terpantau sepi kunjungan di Hari Raya Idul Adha 1441 Hijriah.
Pada Jumat pagi, aktivitas yang terpantau hanya pengunjung yang mengirimkan makanan kepada tahanan.
Pelaksana tugas juru bicara KPK Ali Fikri melalui keterangan tertulisnya mengatakan.
Pada Hari Raya Idul Adha, waktu pengiriman makanan bagi tahanan dibuka pukul 8 sampai 9 pagi.
Sementara untuk layanan kunjungan dilakukan secara online pada pukul 8 sampai 11 waktu Indonesia Barat.
Kegiatan makan bersama para tahanan dilaksanakan pukul 9.30 sampai pukul 11 dengan tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Sementara untuk pelaksanaan sholat Id dilakukan di Rutan KPK Pomdam Jaya Guntur.
Jelang siang hari, para tahanan yang ingin melaksanakan sholat Jumat juga diberikan haknya.